Anda masih bersama kami di Good Morning. Rumah Sakit Mayapada di Cilandak, Jakarta Selatan.
Senin malam terbakar, seluruh pasien yang berada di ruang perawatan langsung dievakuasi oleh petugas.
Dari keterangan pihak kepolisian, api disebut berasal dari panel listrik rumah sakit.
Kepulan asap tebal membumbung dari lantai 5 gedung Angboen Ing Auditorium Rumah Sakit Mayapada Cilandak, Jakarta Selatan.
Tingginya titik api membuat petugas pemadam kebakaran kesulitan menjangkau lokasi, terlebih lebatnya kepulan asap.
Sementara itu, seluruh pasien yang berada di dalam gedung tersebut langsung dievakuasi.
Belum diketahui pasti penyebab kebakaran, namun dugaan sementara akibat korsleting pada panel listrik.
Saksi mata menyebut saat itu dirinya sedang mengantarkan makanan untuk pasien, tiba-tiba kepulan asap langsung memenuhi ruangan di lantai.
Mau bagi makan itu udah.
dari enam terus pas saya lagi mau bagi makan itu udah gelap sudah hitam
terus yaudah saya jadi bentuk evakuasi pasien
Kami sendiri lantai apa rawat inap.
Rawat inap ini kebidanan maternity.
Juga itu asap dari kamar atau
Dari kamar sih, Mas, kayaknya. Diduga.
Api yang berasal dari panel listrik berada di lantai 5 ruang perawatan Rumah Sakit Mayapada.
Kita dapat sumber daripada kepala gedung, itu tadi di lantai 6 itu hanya percikan, hanya asap.
Setelah ada asap, mereka matikan, ternyata ada kepulan asap lagi.
Dengan informasi itu semua pasien langsung dievakuasi.
Dugaan sebenarnya ya pasti paling korsleting, karena di atas itu kan ruang perawatan.
Sementara nggak ada.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyempatkan diri memantau langsung lokasi kebakaran pada Senin malam.
Anies menuturkan kedatangannya untuk memastikan bahwa semua aparatur dinas terkait bekerja.
Sementara itu belum ada keterangan resmi dari pihak rumah sakit terkait kebakaran ini.
Pemadam bertindak cepat, kemudian seluruh jajaran kita merespon cepat.
Ada pun tentang apa yang terbakar, berapa besar dan lain-lain pada pengelola rumah sakit aja.
Saya mastiin aja seluruh jajaran kita respon nih, Pak Camat seluruhnya respon cepat.
Bahkan pemadam kebakaran kita juga datang on time. Ada 10 on time.
Itu yang penting. Ya.
Petugas melakukan pemadaman dengan bantuan tabung oksigen untuk menjangkau lokasi.
Api pun berhasil dipadamkan sekitar pukul 10 Senin malam dengan bantuan 10 unit mobil pemadam kebakaran.
Tim Liputan, CNN.